Mana ada yang mau baca kisah mantan seorang TKW.
Kalau mau bikin cerita itu mesti yang indah-indah.
Kisah seorang gadis cantik bernama Tuti.
Yang bertemu dengan pria tampan.
Banyak uang, banyak mobil, banyak rumah.
Itu mah udah ada di sinetron sinetron.
Gak menarik, Tut.
Cari yang menarik dong.
Mams, udah pulang.
Kalau udah pulang itu harus bilang assalamualaikum.
Mama udah assalamualaikum.
Ternyata tulisan kamu bener-bener bagus tuh.
Ya elah, Mams.
Kan aku udah bilang sama Mams.
Kalau aku itu emang suka nulis.
Sombong kalau begitu namanya.
Orang itu kalau dipuji nggak boleh begitu.
Kamu lama-lama jadi kayak Pak Kemet ya.
Jadi menantunya Pak Kemet?
Ih, bukan, Tut. Ah.
Yang memuji tulisan kamu itu.
Bukan cuma mama.
Tapi Pak Mustaqim.
Itu tandanya tulisan kamu bener-bener bagus, Tut.
Kayaknya kamu berbakat deh tuh jadi penulis.
Kenapa gak kamu seriusin aja jadi penulis, Tut?
Kalau mau jadi penulis yang serius itu harus modal.
Harus punya laptop.
Yang bisa dibawa ke mana-mana, Mams.
Ya udah mama beliin.
Tapi asal kamu serius jadi penulis.
Kamu tuh bahasanya kayak orang waras.
Kenapa sih, Tut?
Ya itu maksudnya serius.
Iya serius mama beliin.
Daripada kamu mikirin Sobri gak penting.
Mendingan kan jadi penulis.
Nah, ada gunanya.
Kalau jadi penulis.
Aku mau nulis soal apa yuk?
Bagus kan?
Gak menarik, Moms.
Mana ada yang mau baca.
Kisah mantan seorang TKW.
Kalau mau bikin cerita itu mesti yang indah-indah.
Kisah seorang gadis cantik bernama Tuti.
Yang bertemu dengan pria tampan.
Banyak uang, banyak mobil, banyak rumah.
Itu mah udah ada di sinetron sinetron.
Udah pasaran ah.
Gak menarik, Tut.
Cari yang menarik dong.
Yaudah nanti aku pikirin deh.
Tapi yang pasti Moms beliin aku laptop dulu dong.
Insya Allah kalau ada uangnya mama pasti langsung beliin.
Apa kita mesti begini terus?
Ya enggak lah, Kum.
Sebentar lagi kita juga pulang.
Maksudnya hidup kita.
Emangnya kenapa hidup kita, Kum?
Ya masa begini terus?
Emang gak boleh?
Ya harusnya kan hidup itu maju ke depan doi.
Maju juga emang ke depan, Kum.
Mundur ke belakang.
Naik ke atas.
Turun ke bawah.
Pulang yuk, Doi.
Ngebut.
iy nah ini
Bu Dokter, mau ke mana, Bu?
Saya sengaja emang pengen cari Kang Koswara.
Nanti hari Sabtu pagi saya jemput ya, Kang.
Iya, Bu Dokter, terima kasih.
Soalnya saya tuh seneng banget.
Kalau ngelihat orang-orang yang punya semangat untuk maju.
Seperti Kang Koswara.
Yaudah kalau gitu saya lanjut jalan lagi ya, Kang.
Alhamdulillah saya sehat juga.
Akang nggak ngojek?
Sekarang mas saya jualan cilok.
Duduk sambil makan cilok saya.
Nggak usah.
Kang.
Udah makan tadi di warung.
Hebat euy sekarang kamu mah.
Di Jakarta teh kamu jadi kepala security?
Hebat apanya, Kang?
Jagain gudang jadi centeng.
Ari Bos Sobrai pindah ke mana?
Di sini juga di Ciraos.
Biasanya dia nongkrong di sini.
Hebat dia sekarang mah.
Jadi pejabat kantor desa.
Udah nikah belum sama Dedeh cantik?
Masih galauan aja dia mah.
Dia mah pergi ke Sumatera.
Meni jauh bener, ngapain?
Jadi pawang gajah.
Saya teh numpang duduk di sini.
Numpang adem dulu.
Malahan saya senang ada temen ngobrol.
Kamu teh bener gak mau nyobain cilok saya?
Ini yang paling bermasalah nih.
Baru kemarin Mak ngobrol sama Ijom.
Sekarang Ijom sudah pergi.
Mak takut nasib emak sama seperti Ijom.
Meninggal nggak ada yang tahu.
Gak ada yang ngajarin mak talqin.
Gak ada yang mengajarkan iman.
Saat nyawa emak pergi dari jasad.
Emak teh gak akan sama seperti Mak Ijom.
Dede akan selalu.
Itu buku pelajaran atau
Komik.
Febri bolehnya.
Bareng Nenek Suha.
Memang kenapa sih kalau sama bapak?
Kamu tidak mau ya jalan sama bapak?
Tuh, Doi, lihat, Doi.
Setiap dikasih tahu.
Jeniper juga sama, Kum.
Tidak mau juga jalan sama kamu.
Iya, Jeniper gak mau jalan.